Ya, Ferdi, benar sekali bahwa saat ini aksi Forum Umat Islam ini masih berlangsung di depan gedung KPU.
Di mana tadi dimulai sekitar pukul 14 waktu Indonesia Barat dan hingga kini hingga pukul 16 lebih ini.
Masa ini masih berkumpul di depan gedung KPU.
Tadi beberapa perwakilan dari FUI, salah satunya adalah Ketua Penasehat 212 Amin Rais.
Masuk ke dalam gedung KPU dan bermaksud menemui perwakilan dari KPU.
Yang diharapkan adalah salah satu komisioner yakni Wahyu Setiawan.
Namun sayang sekali ketika masuk ke dalam memang belum ada komisioner yang dapat menemui perwakilan dari Forum Umat Islam.
Namun memang diterima oleh Sekjen KPU, di mana tadi memang sempat terjadi sedikit perbincangan.
Namun tidak dapat menemui komisioner KPU.
Namun tadi Amin Rais juga sempat menyatakan bahwa memang aksi dari FUI ke gedung KPU ini.
Bermaksud untuk kemudian mendampingi KPU untuk bisa menyelenggarakan pemilu.
yang jauh lebih jauh dari kpu
Adil, di mana tadi Amin Rais mengatakan bahwa memang ada beberapa temuan berindikasi kecurangan.
Begitu yang dilakukan oleh KPU. Oleh karena itulah FUI datang ke sini untuk kemudian.
Mengingatkan KPU akan pentingnya penyelenggaraan pemilu yang jujur dan adil.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.